Saat ini kita terhubung melalui Zoom dengan analis politik luar negeri Makarem Wibisono.
Selamat siang Pak Makarim, terima kasih Anda telah bergabung bersama kami.
Selamat siang, Mbak.
Ya, Pak Makarim, Joe Biden telah resmi menjadi Presiden Amerika Serikat di tengah tantangan pandemi.
Di tengah ancaman demo Capitol, inaugurasinya yang juga bahkan tidak dihadiri Trump.
Saya melihat ya bahwa ini adalah ciri ya, daripada bangsa Amerika.
Bangsa Amerika saat ini sudah menyeleweng pada prinsip besar utamanya.
Yaitu yang besar, prinsip besar, ya, dan ingin mencoba mempengaruhi dunia ini menjadi satu masyarakat internasional yang aman.
Tentram, dan juga maju.
Tetapi Donald Trump telah memberikan semacam bimbingan baru.
Yang lebih mengutamakan mengenai medical.
First. Ya, dua America First.
Nah, ini menunjukkan ada ultranasionalistik.
Yang ini juga dengan pertanyaan di negara-negara asing.
Dulu Amerika itu dekat sekali dengan Eropa, hingga NATO dibangun.
Tapi sekarang, ya, kenapa waktu zaman Trump itu ada ketegangan antara Eropa dengan Amerika?
Jadi kelihatannya tangan daripada Biden ini adalah.
Proses bangsa itu mengembalikan Amerika Serikat pada prinsip utamanya.
Itu juga yang diucapkan dalam pidato pertama Joe Biden tadi.
Ingin menyatukan juga rakyat Amerika Serikat.
Tapi jika Anda melihat kepemimpinan Biden dan Harris juga.
Ini kan memiliki latar belakang yang berbeda.
Dan juga keragaman ras begitu dalam pemerintahannya.
Tadi juga kita lihat ada sekilas siapa saja mungkin kira-kira yang akan mengisi kabinetnya.
Tapi menurut Anda, apakah itu hal yang sangat kuat dalam mendekatkan dan menyatukan
Rakyat Amerika Serikat sendiri?
Ya, kalau kita lihat Truman hanya ultra Amerika itu.
Jadi begitu adalah karena juga kondisi sosial ekonomi.
Jadi pada masa berkuasa tadi itu.
Banyak sekali pendukung-pendukungnya adalah masyarakat.
Yang volumenya hanya
Umumnya juga hadapi ekonomi yang terbatas.
Jadi ini harus diatasi dengan kebijakan-kebijakan ekonomi sosial.
Dan bangunan nasional yang besar.
Bisa menyamakan semua unsur masyarakat.
Jadi bisa menikmati.
Apa pun yang ada, dan kita menghadapi bersama yang dihadapi.
Nah, kalau ini bisa terjadi, insya Allah.
Tekanan Amerika akan muncul kembali.
Ya, berarti harus diseimbangkan.
Ya dengan kebijakan ekonomi dan juga sosial.
Tapi kebijakan apa, Pak?
Sebenarnya yang paling dinanti dari sosok Biden sebagai Presiden Amerika Serikat?
Yang paling dinanti kebijakannya?
Sekarang yang kita perhatikan ya, yaitu di bidang imigrasi ya.
Di bidang imigrasi kan.
Kelihatan sekali ya.
Selektiviti daripada Joe Biden ini. Ya.
Sedangkan Trump itu sangat.
Ingin agar dibangun.
Tembok di Meksiko.
Mau dibuat segala yang menjauhkan Amerika dari masyarakat sekitarnya.
Ini salah satu yang ingin dibenarkan oleh Joe Biden.
Di samping itu misalnya saja.
Semua masyarakat dunia sepakat ya.
Untuk bagaimana kita mengatasi mengenai.
Gas rumah kaca.
Berbuat sangat jelek bagi Indonesia.
Dan masyarakat dunia ini.
Kalau tidak diatasi bersama.
Makanya ada Paris Agreement mengenai.
Perubahan iklim itu.
Itu tinggalkan oleh.
Ini menunjukkan bahwa.
Ada efektivitas daripada Amerika yang tidak bersama-sama mengatasi masalah itu.
Hal yang itu sudah mulai.
Dan dia menunjukkan bahwa.
taktiknya menurut saya itu tidak akan berhasil
Masalah dunia secara bersama-sama.
Memecahkan masalah-masalah perbedaan.
Tidak dengan keterangan. Iya.
Joe Biden tidak ingin lagi ada batasan-batasan.
Antara Amerika Serikat dan juga
Lalu bagaimana dengan hubungan di Indonesia sendiri?
Apa dampaknya dari pemilihan Joe Biden?
Dengan politik yang ada di tanah air juga.
Kalau saya melihat.
Pemerintahan Biden dengan Asia Tenggara.
Indonesia dan Asia seluruhnya itu lebih baik.
Penulis dan pemikir.
Dia itu sekarang masuk di dalam kabinetnya.
Tidak sebagai menteri, tapi wakil menteri keamanan.
Wakil Penasihat Keamanan Nasional.
Atau diberi mandat.
Untuk memelihara hubungan antara Amerika dengan Asia.
Dia juga beberapa kali sudah pernah berkunjung ke Indonesia.
Saya percaya bahwa.
Akan terjadi stabilitas.
Karena pada tahun 2015.
Sepakat untuk membina apa yang disebut.
Itu kurang mendapatkan.
Apa namanya, highlight yang besar.
Sekarang saya percaya.
Di dalam Joe Biden ini.
Antara Indonesia dan Amerika Serikat.
Dari tadi kita melihat bahwa banyak sekali begitu kelebihan yang dimiliki oleh Joe Biden.
Tapi sebenarnya apa?
Yang mungkin akan menjadi hambatan.
Oleh Joe Biden sebagai Presiden Amerika Serikat ke depan.
Apakah juga faktor usianya juga akan mempengaruhi mengingat dia juga adalah presiden tertua pertama begitu di Amerika Serikat?
Nah, kalau saya perhatikan ya.
Yang menjadi masalah sekarang yang dihadapi oleh Joe Biden itu adalah sisa-sisa yang diciptakan oleh Donald Trump.
Jadi kalau
Diciptakan oleh Donald Trump.
Kedua, benar sekali oleh Mbak.
usia beliau itu adalah

kalau kita lihat
Apa?
Usia ini kan lebih tinggi daripada waktu usianya.
Apakah akan berlanjut di
Masih menjadi masalah yang besar.
Karena kita nggak begitu mengetahui.
Presiden yang usianya lebih dari 80.
Jadi itu juga menjadikan masalah.
Hal tersebut itu.
Daripada Joe Biden ini.
Joe Biden ini sudah terjun.
Kalau hubungan internasional itu.
Sekitar 30 tahun lebih ya.
Karena beliau itu dulu menjadi.
Ketua Komite Senat ya.
Bidang luar negeri.
Komisi Luar Negeri.
Jadi beliau itu sudah.
Masalah-masalah luar negeri. Jadi.
Maka itu nanti akan.
Menyelaraskan semua hubungan.
Dengan negara-negara lain di dunia ini.
Dan prinsip-prinsip yang
Jadi.
Yang langgeng bagi hubungan dunia masa-masa yang mendatang.
Baik, tentunya ini juga kinerja dari Joe Biden.
Dan juga Kamala Harris.
Akan menjadi sorotan ya.
Tidak hanya di Amerika Serikat.
Tapi juga dunia.
Terima kasih Pak Makarim Wibisono.
Telah bergabung bersama kami.
Sebagai analis politik luar negeri.
Terima kasih sudah bergabung.
Di CNN Indonesia News Hour.
Terima kasih, sama-sama.